Sejumlah elemen buruh Daerah Istimewa Yogyakarta melakukan aksi Topo PP.
Atau menjemur diri di titik nol Yogyakarta Senin sore.
Aksi tersebut sebagai bentuk kekecewaan buruh lantaran kenaikan upah minimum Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dianggap tidak sesuai dengan tingkat kebutuhan hidup.
Aksi Topo Pepe merupakan aksi yang pada zaman dahulu lazim dilakukan seseorang.
Atau kelompok untuk melakukan protes menggugat keputusan raja atau kerajaan yang dianggap merugikan.
Aksi Topo PP yang dilakukan sejumlah elemen buruh Daerah Istimewa Yogyakarta ini dipicu
Oleh rendahnya kenaikan upah minimum Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang dianggap tidak sesuai dengan harga-harga kebutuhan pokok yang semakin tinggi.
Tanggal 31 Oktober lalu, Gubernur Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengumumkan.
Namun kenaikan ini tidak lantas membuat buruh di Yogyakarta puas.
Mengingat besaran UMP Yogyakarta merupakan yang terendah di Indonesia.
Topi PPP sebagai simbol protes seluruh buruh di Yogyakarta dan kemudian menyampaikan keprihatinan.
Keprihatinan kepada Sultan Yogyakarta, kemudian diharapkan beliau sebagai pelindung dan pengayom.
Bisa mewujudkan tahta untuk rakyat dan membawa kemakmuran dengan cara yaitu.
Menolak upah murah dan diberlakukannya Omnibus Law di Yogyakarta.